Tabungan aku nggak cukup buat mudik, cuy.
Kalau saya mah lagi galau sama Neng Rika.
Yang lagi deket sama cowok lain.

Sakitnya tuh di sini, Pur.
Di dada sebelah kiri kali.
Kalau abang bantuin lu, abang kagak ngojek.
Kalau abang kagak ngojek.
Tati lagi capek.
Ntar abang cariin bantuan buat lo ya.
Tapi jangan si Jaja Mimi Lala ya.
Bang, ojek bang.
Kalau gitu mah ngapain atuh kamu nanya, Pur?
Babe mau ngojek?
Gue mau nagih duit kontrakan.
Masa baru tanggal segini?
Babe udah nagih.
Gua ada perlu.
Ojak lagi kagak ada duit, be.
Kalau gitu lo anterin gua.
Ya kalau ojak nganterin Babe.
Ojak kagak bisa buat bayar kontrakan.
Udah sini aja.
Ya, sama-sama. Ya.
Bantuin si Tati bikin kue.
Gue tadi pagi mau bantuin.
Udah ada yang bantuin.
Nagih duit kontrakan.
Kontrakannya yang di mana, Be?
Jalan. Oh. Saya teh lagi galau, segalau-galaunya galau, John. Jangan-jangan.
Pada lemes banget lo, semangat dong.
Gak enak banget muka lo berdua dilihat.
Lagi banyak masalah, cuy.
Santai dong, biar kayak di pantai.
Emang ada masalah apaan sih?
Tabungan aku nggak cukup buat mudik, cuy.
Lagi galau sama Neng Rika.
Yang lagi deket sama cowok lain.
Lo berdua dengerin gua.
Mendingan lo kagak usah mudik.
Daripada lo sampai kampung ditanyain.
Kerja apaan di sono?
Mendingan lu tinggalin aja tuh si Rika.
Daripada lu suka sama dia.
Terus dia juga kagak suka sama lu.
Oh ya udah be.
Ya udah, makasih ya.
Semoga puasa lo hari ini lancar ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, jangan kabur lo.
Aku ke musola dulu ya.
Ngapain lu mau sholat?
Sekalian nyari takjil gratis.
Jak.
Lo galau.
neng aba sih
kalian tuh kayak apa
manggakan kegak saya sih
terima kasih kak